Berbicara menjadi seorang penjaga keamanan tentu membutuhkan fisik yang kuat dan juga tangguh.
Lantas bagaimana jika penjagaan suatu tempat ini dipercayakan bukan pada manusia, tapi pada sebuah robot?
Kisah fiksi polisi cyborg yang tertuang dalam film Robocop telah banyak menjadi kenyataan.
Kini keamanan adalah salah satu area terbaru.
Di mana robot cerdas memegang peran yang lebih besar dan semakin banyak melakukan pekerjaan yang tidak disukai banyak orang.
Secara fisik tampilannya beragam, mulai dari yang berbentuk mini hingga humanoid atau menyerupai manusia.
Lokasi tugasnya tentu berbeda-beda, di dalam dan luar ruangan.
Dengan bantuan sistem artificial intelligence atau kecerdasan buatan,
Serta berbagai perangkat keras seperti sensor, laser, dan kamera thermal.
Secara otonom, robot keamanan bekerja membaca suatu objek.
Kemudian menentukan, mendeteksi, dan selanjutnya melaporkan.

Kota Dubai, Uni Emirat Arab di pertengahan 2017 telah resmi mengenalkan Robocop, yakni polisi robot.
Robocop diciptakan untuk membantu warga di jalan.
Dengan tinggi 165 cm, robot ini mengemban tugas lain sebagai media komunikasi penghubung antara warga dengan markas kepolisian.
Robot keamanan pendatang baru lainnya adalah K7.
Perusahaan dari Silicon Valley, Amerika Serikat yang terkenal dengan robot keamanannya.
Meski robot seri K5 buatannya sempat viral pada Juli 2017 karena tenggelam di kolam dengan sendirinya.
Kali ini K7 dirancang sebagai multi-terrain robot agar dapat berpatroli di berbagai medan.
Baik aspal, rumput, kerikil, hingga medan berpasir.

Do, and ultimately, as they develop him out to do even more in the future, it's going to be very fascinating.
Sejauh ini para penyedia memanfaatkan robot keamanan sebagai cara baru untuk menghemat biaya.
Namun dengan berbagai inovasi automasi di kehidupan sehari-hari,
Seberapa besar kepercayaan Anda menyerahkan keamanan kepada sebuah robot?
Agar pintu rumah tetap terkunci aman.